Kebijakan pembatasan kegiatan masyarakat yang dilakukan selama 23 hari terakhir. Kita tahu saat ini sudah terjadi tren perbaikan dalam pengendalian pandemi COVID-19. Laju penambahan kasus, BOR, dan positif.
Menunjukkan tren penurunan seperti yang terjadi di beberapa provinsi di Jawa.
Namun demikian, kita harus tetap berhati-hati dalam mensikapi tren perbaikan ini.
Tetap harus selalu waspada menghadapi varian Delta yang sangat menular.
Pertimbangan aspek kesehatan harus dihitung secara cermat.
Dan pada saat yang sama, aspek sosial ekonomi masyarakat.
Kebutuhan hidup sehari-hari juga harus diprioritaskan.
Dengan mempertimbangkan aspek kesehatan.
Aspek ekonomi dan dinamika sosial.
Saya memutuskan untuk melanjutkan penerapan PPKM.

namun kita akan melakukan beberapa penyesuaian
Juli sampai dengan
yang diperlukan untuk mengembangkan kepentingan masyarakat
Namun, kita
tetap harus selalu waspada menghadapi varian delta yang sangat menular
Terkait aktivitas dan.
Mobilitas masyarakat yang dilakukan.

Dengan pelaksanaan yang ekstra hati-hati sebagai berikut.
Pasar rakyat yang menjual sembako sehari-hari diperbolehkan untuk buka.
Seperti biasa dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dan pasar rakyat yang menjual selain kebutuhan pokok sehari-hari,
Bisa buka dengan kapasitas maksimum 50% sampai dengan pukul
Di mana pengaturan lebih lanjut dilakukan oleh Pemda.
Pedagang kaki lima, toko kelontong, agen atau outlet voucher.
Pangkas rambut, laundry, pedagang asongan, bengkel kecil,
Cucian kendaraan, dan usaha usaha kecil lain yang sejenis.
Diizinkan buka dengan protokol kesehatan yang ketat sampai dengan pukul
Yang pengaturan teknisnya diatur oleh pemerintah daerah.
Warung makan, pedagang kaki lima, lapak jajanan.
Dan sejenisnya yang memiliki tempat usaha di ruang terbuka.
Diizinkan buka dengan protokol kesehatan yang ketat sampai pukul
Dan maksimum waktu makan untuk setiap pengunjung 20 menit.
Hal-hal teknis lainnya akan dijelaskan oleh Menko dan Menteri terkait.
Untuk mengurangi beban masyarakat akibat pandemi COVID-19.
Ini, pemerintah juga meningkatkan pemberian bantuan sosial untuk masyarakat.
Dan bantuan untuk usaha mikro kecil.
Dan penjelasan secara terperinci akan dilakukan oleh Menko atau Menteri terkait.
Bapak Ibu yang saya hormati.
Secara khusus saya minta kepada para menteri terkait.
Juga segera melakukan langkah-langkah maksimal.
Untuk membagikan vitamin, suplemen kepada masyarakat.
Memberikan dukungan obat-obatan dan konsultasi dokter terhadap isolasi mandiri.
Serta dukungan pengobatan di rumah sakit.
Angka kematian harus ditekan semaksimal mungkin.
Dan untuk daerah-daerah yang memiliki angka kematian yang tinggi,
Peningkatan kapasitas rumah sakit, isolasi terpusat,
Dan juga ketersediaan oksigen perlu ditingkatkan segera.
Kita harus selalu waspada.
Ada kemungkinan dunia akan menghadapi varian lain yang lebih menular.
Oleh karena itu, saya memerintahkan agar testing, tracing bisa ditingkatkan lebih tinggi.
Dan respon treatment yang cepat untuk menekan laju penularan dan meningkatkan angka kesembuhan.
Penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Serta peningkatan testing, tracing, dan treatment.
Akan menjadi pilar utama penanganan COVID-19 ke depannya.
Memakai masker dan menjaga jarak harus terus dilakukan.
Terakhir, saya mengajak seluruh lapisan masyarakat.
Seluruh komponen bangsa untuk bersatu padu dan bahu-membahu melawan COVID-19 ini.
Dengan usaha keras kita bersama.
Insya Allah kita bisa segera terbebas dari COVID-19.
Dan kegiatan sosial ekonomi masyarakat bisa kembali normal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu.
ilmuwan ataupun t delta covid sembilan belas
Di Pulau Jawa itu menurut Presiden Joko Widodo tadi, di mana walaupun begitu kita sebagai masyarakat juga
rekan chewa firman juga bersama populis
Pasca perpanjangan masa PPKM, pemerintah secara resmi mengumumkan bahwa adanya perubahan nama dari PPKM darurat menjadi PPKM level 4. Dan hal ini

Terkait dengan hal tersebut. Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.